Program Mudik Bersama bisa menjadi cara untuk mudik dengan biaya murah dan selamat hingga tujuan.
Dan hari ini Transmedia sebagai induk perusahaan CNN Indonesia menggelar mudik bersama yang dilepas langsung dari gedung Trans TV.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma langsung dari lokasi.
Mila, selamat pagi. Bagaimana jalannya acara pelepasan mudik bersama pagi ini?
Selamat pagi Aldi, hari ini adalah hari yang spesial bagi teman-teman Transmedia.
Karena hari ini, pada hari Kamis pagi, tim Transmedia akan melaksanakan pelepasan tim mudik Lebaran 2018.
Bertempat di Gedung Transmedia di kawasan di Jakarta Selatan.
Seperti Anda saksikan di belakang saya, Aldi, boleh kita gambarkan ya.
Ini sudah ada puluhan teman-teman baik fotojurnalis, koresponden, file producer dan juga manajemen dari Transmedia.
Yang hari ini melaksanakan pelepasan teman-teman mudik Lebaran 2018.
Nah, kita juga saksikan ada salah
Satu narasumber yang juga sudah hadir dan ikut melepas teman-teman mudik Lebaran 2018.
Ya, ini adalah Kakor Lantas Polri, Irjen Pol Royke Lumowa.
Untuk mengetahui sebenarnya apa pesan-pesan yang akan disampaikan oleh Pak Royke, kita akan simak bersama.
Bawa ke kampung, ke rumah, di setel.
Pas siaran berita, Pak.
RRI kan zaman.
Dulu, Pak, ya, belum ada Trans 7 dulu, belum ada TV.
Kata penyiarnya gini, inilah Radio Republik Indonesia.
Ini yang beli radio, tadi Toke bilang katanya radio Philips.
Ternyata Radio Republik Indonesia.
Ya itulah teknologi ya.
Zaman dulu, zaman sekarang beda.
Sekarang sudah ada Detikcom.
Wah, internet di mana-mana.
Jadi di grup Transmedia ini sudah lengkap.
Sehingga masyarakat yang akan mudik ini lebih tercover.
Perlu kami laporkan juga.
Kami juga memiliki aplikasi.
Jadi kalau di Trans TV, Trans 7 ada Go Mudik.
Kita ada NTMC Mudik.
Cuman ini dalam proses ke iOS.
Kita masih ke Android ini ya.
NTMC Mudik bekerjasama dengan Waze atau Waze, kemudian Google Map.
Dan kita juga punya CCTV.
Dan kita punya panduan mudik, kita punya peta dan lain-lain.
Ini juga membantu memanjakan para pemudik agar lancar sampai di tujuan.
Kami sangat senang program ini.
Karena program ini toh adalah saling menguntungkan, Bu.
Di sini antrian panjang.
Pasar Tonjong, Karangsawah, Kabupaten Brebes.
Atau mungkin di daerah Cilacap, arah Kebumen, Purworejo, Yogyakarta.
Atau mungkin arah Guci, Purbalingga, Banjarnegara, Wonosobo, Temanggung, Magelang, Yogyakarta, Solo.
Atau mungkin arah Pantura, ya.
Mulai dari Cikampek, Palimanan,
Kalikoto ini belum nyambung ya.
Dia tanggal 13 baru nyambung jembatannya.
Sementara menunggu tanggal 13 terpaksa.
Padahal puncak tanggal 9-10, kendaraan akan kita keluarkan sementara di arteri.
Gringsing masuk arteri 500 meter.
Kendal, terus masuk tol fungsional sampai ke Semarang.
Ini teman-teman wartawan peliput harus tahu Kalikuto.
Salah satu titik krusial Kalikuto. Ya.
Harus tahu dan harus hafal.
Setelah dari Semarang akan bertemu dengan tol fungsional dari Salatiga di Tingkir menuju ke Colomadu di Ngasem.
Dari Ngasem akan menuju ke Ngawi, Ngawi, Nganjuk, Nganjuk, kemudian sampai ke Jombang, Mojokerto, Surabaya.
Jakarta Surabaya sudah tersambung tolnya.
terakhir kami cek kesana dengan pak menteri
Pak Menteri Perhubungan dan Pak Menteri PUPR.
Jakarta Semarang yang kemarin kami survei dengan teman-teman Trans 7 juga masih ada spot-spot tanah.
Kemarin tanggal 5 itu ya sudah tercover semua oleh beton rigid ataupun lane konkret ataupun aspal.
Jadi sudah tidak ada lagi jalan tol fungsional yang dilapis tanah diperkeras.
Semua sudah beraspal atau berbeton sampai ke Semarang, tepatnya di Manyaran.
Hanya saja kecepatannya tidak boleh laju seperti di tol operasional.
Kita akan batasi maksimal 60 km per jam, tapi di titik-titik tertentu karena ada sedikit gelombang-gelombang samudra.
Masih ada karena namanya juga buru-buru ya, sementara itu 40.

Ucapkan selamat dan sampai ketemu di lapangan kita nanti para pewarta ini.
Karena saya besok sore pun akan menuju ke Pantura, sampai Jawa Tengah, mungkin juga Jawa Timur.
Tergantung situasi. Ya.
Kita ketemu di sana, saling memberikan informasi.
Saya terima kasih selama ini sudah kita saling membantu.
Kami juga terbantu.
Kita saling bekerja sama dan sama-sama bekerja.
Dan semoga program ini dan semoga.
Transmedia dari semua jajarannya semakin lancar, semakin sukses. Ya.
Dan kita pun semua petugas-petugas yang akan ke lapangan diberikan keselamatan, jaga kesehatan, hati-hati di jalan, ya.
Para pewarta adalah sama dengan petugas kepolisian, kita semua adalah petugas di lapangan.
Istilahnya kita tuh memberikan pertolongan kepada masyarakat.
Jangan sampai terbalik.
Kita ditolong oleh masyarakat.
Nggak boleh ya.
Ibu, Bapak sekalian.
Wassalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ya Aldi, baru saja kita mendengar pesan dari Kakor. Baik, terima kasih Pak Royke Lumowa.
Sambutannya. Irjen Polisi Royke Lumowa. Nah, teman-teman, berikutnya kalau tadi kita sudah dengar kata-kata sambutan ya, Fani ya. Kita sebenarnya masih menunggu Pak Aldi karena tidak hanya Pak Royke saja yang akan melepas kepergian atau tugas dari teman-teman mudik Transmedia. Sekarang kita ingin dengar tausiah dari Ustadz Abdul Kafi.
Yang akan sekaligus memberikan doa pelepasan juga untuk tim Go Mudik dan Ayo Mudik.
Kita masih terus menunggu.
Karena yang bersangkutan juga masih belum datang.
Tapi bicara soal mudik 2018 ini, Aldi, ini menarik.
Karena Transmedia ini kita tahu sudah 16 tahun.
Kemudian setiap tahunnya selalu melakukan ritual untuk meliput tempat-tempat atau lokasi-lokasi mudik bagi masyarakat.
Tentu saja ini sangat bermanfaat untuk kebutuhan informasi masyarakat.
Untuk CNN sendiri juga sangat penting juga.
Karena tahun ini ada sekitar 50 personil yang akan diturunkan di 10 titik.
Baik di jalur selatan, jalur utara maupun Merak.
Yang akan mempersiapkan informasi yang dibutuhkan oleh masyarakat atau bagi para calon pemudik.
Demikian bisa kami informasikan.
Tentu saja kita berharap mudik 2018 dan arus balik 2018 ini bisa berjalan dengan lancar.
Dan informasi yang diberikan dari tim Transmedia bisa memberikan manfaat kepada masyarakat banyak.
Kembali ke studio.
Baik, Mila, terima kasih atas laporan Anda.
Teman-teman Transmedia, selamat bertugas di 10 titik jalur mudik.
Dan juga jangan lupa bagi Anda untuk download aplikasi GoMudik.
CNN Indonesia untuk menemani arus mudik Anda.
Terima kasih, Mila.